Liburan bersama si kecil tentu tidak semudah liburan bersama orang dewasa.
Apalagi untuk bayi hingga berusia balita.
Kesehatan, kesiapan dan kenyamanan si kecil menjadi perhatian khusus.
Tentu jika si kecil rewel dan sakit, liburan pun menjadi kurang nyaman.
Untuk kendalanya sendiri biasanya sih di dalam pesawat.
Anak bayi biasa tuh masih suka nangis gitu, nggak betah di dalam pesawat kalau lama-lama.
Yang repotnya tuh kalau dia misalkan pup gitu di dalam pesawat.
Karena kan kita harus cepat bersihin kan, nggak mungkin tunggu landing dulu.
Baru kita bersihin anaknya keburu nangis lagi.
Nah, itu bersihin di dalam pesawat pun ruangannya kan kecil.
Jadi dia nangis sampai muntah-muntah kayak gitu sih repotnya.
Hal-hal tersebutlah yang tak jarang membuat orang tua mengurungkan niat liburannya.
Baik karena usia anak yang masih balita, tidak tega membawa si kecil berpergian jauh,
Ataupun enggan repot dengan berbagai hal yang harus disiapkan.
Namun, liburan bersama sang buah hati tentu tetap bisa dilakukan dengan memperhatikan beberapa hal.
Dokter spesialis anak Ranti Astria mengatakan,
Pada dasarnya berlibur bersama balita baik.
Melalui udara atau darat tidaklah banyak berbeda.
Tidak ada minimal umur seorang anak dibawa menggunakan transportasi pesawat ataupun mobil.
Namun, memang beberapa maskapai penerbangan ada yang meminta surat layak terbang dari rumah sakit.
Atau puskesmas yang menyatakan sang bayi dalam kondisi sehat.
Jika berpergian menggunakan pesawat,
Sang anak bisa menggunakan earpiece untuk meredam kebisingan suara di dalam pesawat.
Perbedaan tekanan udara juga biasanya.
Akan membuat sang anak tidak nyaman.
Jadi paling untuk mengurangi perbedaan tekanan itu.
Pada saat take off dan landing.
Sebaiknya bayi itu dalam kondisi menghisap.
Jadi kalau bayinya menyusui.
Atau minimal minum dari botol.
Atau menghisap empeng gitu.
Jadi itu untuk mengurangi ketidaknyamanan karena perbedaan tekanan di telinganya.
Kalau memang bayinya lagi batuk pilek,
Dia juga akan lebih merasa terganggu.
Karena saluran ke arah telinganya juga itu akan membengkak.
Sehingga akan lebih nyeri.
Resiko penularan penyakit juga lebih besar.
Karena di dalam pesawat.
Oksigen terbatas pada kabin saja.
Beberapa penumpang pesawat mungkin saja sedang sakit.
Dan penularan penyakit melalui udara bisa terjadi.
Jika menggunakan mobil,
Yang harus diperhatikan adalah sang anak.
Yang sudah bisa duduk.
Harus duduk di car seat baby.
Dan menggunakan sabuk pengamannya.
Tentu kecepatan dan suhu mobil juga harus disesuaikan dengan kenyamanan sang bayi.
Bus juga terkadang menjadi pilihan transportasi untuk berpergian jauh.
Baik transportasi darat ataupun laut.
Perlengkapan makanan bayi yang harus dibawa adalah sama.
Yang terpenting adalah buatlah sang bayi nyaman sepanjang perjalanan. Sandra Insanasari, Himawan Amri,